Panggung Side Event Forum Keamanan Pangan Global atau Atlantic Council Global Food Security Forum pada Minggu malam tidak hanya diisi oleh para delegasi dunia.
Musisi jazz Indonesia Sandhy Sondoro tampil membawakan single andalannya, yakni Malam Biru, yang dibawakan secara akustik.
Selain Sandi yang mencuri perhatian, penyanyi asal Amerika John Legend turut tampil di panggung yang sama.
Ia mengajak peserta forum untuk menyanyikan lagu-lagu hitsnya dengan iringan piano, salah satunya All of Me.
Forum Keamanan Pangan Global atau Atlantic Council Global Food Security Forum adalah salah satu forum sideline resmi KTT G20. So before I also would like to extend our thanks to all participants and
Yang membahas solusi untuk memperkuat sistem ketahanan pangan dunia.